Suami Ye ada di rumah?
Sedang keluar, Tuan. Katanya ada urusan.
Syukurlah, Eik pikir dia sedang sakit.
Soalnya sudah 10 hari dia tidak masuk kerja.
Kasih tahu dia, Eik tunggu dia di rumah.
Selamat atas pernikahannya.
Semoga Yei cepat bahagia.
Aku tidak suka.
Adat orang Belanda memang seperti itu.
Mereka biasa mencium banyak perempuan di depan banyak orang.
Dan kamu suka dicium ya?
Kenapa Kakang bicara seperti itu?
Karena dia adalah majikanku.
Dia lebih berkuasa dari aku.
Dia lebih tampan.
Bahkan dia juga lebih kaya dari aku.
Aku minta Darasuta.
Kalau Tuan Adolf Peter datang sini.
Kamu jangan pernah keluar untuk menemui.
Karena aku tidak suka.
Dia sembarangan mencium istri orang seperti itu.
Ini bukan negeri Belanda.
Dia harus belajar adat dan istiadat di negeri.
Pengantin baru. Tuan sedang keluar. Iya, aku tahu, Ma. Di setiap minggunya, setiap hari Kamis, pasti.
Pergi ke kota untuk berobat. Tapi aku datang sini untuk menemui Ma. Ah, ada apa, Alang Kibar? Aku benci pada
Tuan. Tuan Adolf Peter itu majikan kamu. Kenapa kamu membencinya? Ya karena sepertinya
Dia mencintai istriku, Ma. Kamu itu cemburu, Alang Kibar. Tidak. Cara dia memandang istriku itu beda.
Elang Kibar, istrimu itu cantik. Jangankan Tuan Adolf Peter.
Semua orang yang memandangnya pasti suka. Dan itu wajar. Tapi Tuan Adolf.
Peter beda. Dia sudah kurang ajar. Dia berani mencium istriku.
Yang diciumkan cuma pipinya. Itu hanya adat bangsanya saja, Alang Kibar.
Ma, sebagai seseorang yang berpangkat, dia harus mengerti adat istiadat negeri ini. Dia tidak bisa.
Mencium istri orang seenaknya. Terlebih, dia seperti ingin menunjukkan pada istriku bahwa memang dia mencintai.
Darahmu cepat sekali mendidih, anak muda. Ma, aku minta tolong. Tolong nasihati Tuan Alfitra. Biarpun dia
Tuanku, tapi seharusnya dia bisa menjaga perasaanku. Oh, aku tidak berani menasihati Tuan Adolf Peter.
Kamu saja yang bicara dengan dia baik-baik. Sebab meskipun kamu bawahannya, hubungan kalian sudah
Akrab sekali. Seperti sahabat.
Suami Ye ada di rumah? Sedang keluar, Tuan. Katanya ada urusan.
Syukurlah, Eik pikir dia sedang sakit. Soalnya sudah 10 hari dia tidak masuk kerja. Kasih tahu dia.
Eik tunggu dia di rumah. Baik, Tuan. Ini untuknya.
Baik pergi dulu.
hai aku sudah bilang pada
Jika Tuan Adolf Peter datang sini, kamu tidak perlu keluar untuk menemuinya.
Tidak sempat, Kakang. Tadi aku sedang menampi beras di halaman, lalu tiba-tiba dia sudah muncul begitu saja.
Itu juga karena kamu ingin bertemu dengan dia.
Kakang. Aku melihat.

perhatikan uang valentine itu bukan untuk aku tapi untuk kakak u staying to accompany you love you u meet in overall
Datang ke sini bukan untuk menemuiku, tapi untuk mencari Kakang.
Katanya sudah 10 hari Kakang tidak masuk kerja.
Kalau majikan lain, mungkin Kakang sudah dipecat.
Tapi tidak. Tuan Adolf justru mengantarkan sendiri gaji Kakang ke sini.
Kurang baik apa Tuan Adolf majikanmu itu, Kang?
Dara Suta, Tuan Adolf Peter itu pesuruhnya banyak.
Jika dia hanya ingin bertemu denganku dan ingin memberikan gajiku.
Dia bisa suruh pesuruhnya datang ke sini.
Tapi itu tidak dia lakukan.
Justru dia datang ke sini karena dia ingin menemuimu.
Buaya!
Tir, tungguin, Tir.
Lindu Aji, jangan! Ntar kamu yang kemakan sama buaya.
Basir, Sembara dalam bahaya, aku harus bantuin dia. Jangan, jangan. Guru.
Cepat. Oh iya. Iya, benar. Cepat. Tunggu.
Bara! Bara! Sofi, ayo cepat! Iya.
Sembara!
tapi jangan cepat
Sembara! Jangan! Lindu aja!
Basir, Sembara dalam bahaya, aku harus bantuin dia. Jangan, jangan. Guru, kamu harus panggil guru.
Oh iya, benar. Cepat. Tunggu. Bara. Bara. Lagi, ayo cepat. Iya.
Kamu masih dikuasai oleh hawa nafsumu.
Untuk mengalahkan lawanmu.
Jadi kamu tidak bisa melihat kelemahan dari lawanmu.
Seseorang yang masih dikuasai oleh hawa nafsunya.
Maka akan kalah.
Dengan nafsunya itu sendiri.
Akan saya ingat baik-baik pesan dari guru.